Hilangkanlah penyakit Rai.
Karena kau adalah penyembuh.
Raden Walang Sungsang.
Kenapa Nyimas Rara Santang?
Bisa menjadi seperti ini?
Sudah menangkap Nimas Rara Santang.
Mau membunuh adikmu.
nyimah serara santang
Nimas.
nyimah serara santang
Aku
Aku
Berusaha untuk mencegahnya, Raden.
Das.
Bohong.
Aku
Kau bisa-bisanya menuduh.
dasar kau ulang pembohong
dasar kau ulang pembohong
dasar kau ulang pembohong
Kamu.
Pasti tidak akan mungkin mengakui kejahatanmu.
Kamu pasti akan terus berkelit.
Mari kita hadapi cecunguk bodoh ini bersama-sama.
Hilangkanlah penyakit Rai.
Karena kau adalah penyembuh.
Tiada yang dapat menyembuhkan penyakit.
Rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin.
Semua ini terjadi.
Dengan tanpa bekal.
Pasti akan sangat menyulitkanmu, Rai.
Aku akan menyalurkan sedikit hawa murniku.
Agar kau bisa menggunakannya.
Untuk berjaga diri.
Hanya ini yang bisa aku lakukan.
Semoga dengan hawa murni ini.
Untuk menjaga diri.
Aku harus pergi mencari makanan untukmu.
Pasti kau lapar sekali.
Nanti kalau kau bangun.
Kau bisa.
Aku
Sekarwangi bodoh.
Kamu pasti tidak akan bisa mengalahkanku.
Aku akan membalas kalian.
Nasib Nimas Rara Santang.
Kalau begitu, Paman harus membantuku. Ki Awi.
Dia pasti mempunyai penawar untuk sakit yang aku derita ini.
Paman harus mendapatkan itu.
Paman harus membantuku.
Kalau paman sudah mendapatkan.
Aku akan mengabulkan semua permintaan yang paman minta.
Paman akan berusaha mengeluarkanmu dari sini.
Apa yang sebenarnya terjadi sehingga Nyai Ratu terluka seperti ini?
Aku baru saja menghadapi Putra Siliwangi.
Sungsang dan Amuk Marugo.
Aku kalah dari mereka berdua.
Raden Walang Sungsang.
Aku baru saja menghadapinya.
Anak-anak Siliwangi itu tidak mudah untuk kita habisi.
Sebaiknya kita kembali ke Burang.
Untuk penyembuhan Nyai Ratu.
Aku masih yakin.
Di seputaran sini pasti masih ada anak-anak Siliwangi.
Baiklah, Yudhakara.
Tapi sebelum itu kita harus menjemput Argadana dulu di goa.
Baik, Nyai Ratu.
Aku masih belum mengerti.
Kenapa Nyai Ratu meninggalkan Argadana di gua sendirian?
Bagaimana nanti kalau dia kabur, Nyai?
Mau lari ke mana dia?
Kau tenang saja, Yudhakara.
Argadana tidak mungkin lari ke mana-mana.
Tanpa ilmu kanuragan apa-apa.
Dan musuh yang berada di mana-mana.
Dia tidak punya pilihan lain selain mengikuti kita.
kau sudah tahu
kau sudah tahu
kau sudah tahu
kau sudah tahu